Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders with Ikapdi.
Perhimpunan Dokter Spesialis Bedah Digestif Indonesia.
Selamat siang pemirsa, Anda menyaksikan Insiders bersama saya Diana Dwika.
Maret 2019, Menteri Kesehatan mulai memberlakukan penghentian jaminan.
Atas dua obat anti kanker oleh BPJS Kesehatan.
Penghentian jaminan ini merupakan realisasi keputusan Menteri Kesehatan.
Nomor 707 Tahun 2000.
Dua obat yang dimaksud adalah bevacizumab dan cetuximab.
Yang selama ini dibutuhkan oleh penderita kanker usus besar.
Keputusan ini pun menuai kritik dan memicu sejumlah organisasi.
Mendesak pemerintah menunda penghentian jaminan ini.
Di antaranya adalah pasien dan organisasi pasien.
Dokter spesialis bedah digestif maupun BPJS Watch.
Penyintas kanker kolorektal atau kanker usus besar mengeluhkan.
Obat kanker mereka dicabut.
Dari daftar Formularium Nasional atau Fornas.
Daftar Fornas adalah pedoman BPJS Kesehatan.
Dalam menyusun daftar obat yang ditanggung pada iuran BPJS Kesehatan.
Saya semenjak tahun 2016 akhir.
Saya ya divonis terkena kanker usus ya.
Di tahun 2017 saya dioperasi dan dilanjutkan dengan kemoterapi.
Kemoterapi selesai di 2018 awal.
Alhamdulillah sampai sekarang saya masih terus berobat.
Hussein, pekerja swasta berusia 46 tahun.
Adalah salah satu penyintas kanker yang juga aktif dalam komunitas penyintas kanker.
Ya, pengguna dari obat yang dikeluarkan pemerintah.
Dari daftar formularium nasional atau daftar obat BPJS Kesehatan.
Berdasarkan kemocare.com, sebuah situs riset kanker,
Obat ini adalah obat yang menyerang langsung ke sel kanker.
Sebagai pengguna obat,
Hussein merasa aturan pemerintah mencabut tanggungan biaya obat kanker yang dideritanya.
Bukanlah langkah yang tepat.
Sebab ia dan penyintas lain masih membutuhkan obat tersebut.
Sebagai bagian dari proses penyembuhan.
Waktu saya 2017 itu situs SIMAP itu targeted itu masih ditanggung gitu loh.
Memang dari harganya cukup mahal ya, mungkin itu salah satu alasan si pemerintah meniadakan itu.
Yang jelas teman-teman merasa kok kenapa dihilangkan ya gitu loh.
Kita kan hanya diberikan pengobatan terbaik menurut dokternya apa gitu.
Kadang-kadang dokter memberikan obat cetuximab berdasarkan dari riset yang ada.
Dan itu obat terbaik yang bisa diberikan gitu.
Menurut Hussein, solusi yang dijanjikan pemerintah setelah menghapus obat kanker.
Dari daftar Jaminan Kesehatan Nasional ini masih belum menemukan titik temu.
Sebab ia dan sesama penderita kanker usus besar belum diberikan jawaban.
Atas pengganti obat yang tidak tertanggung itu.
Nah, sebenarnya permasalahan kita adalah bukan masalah obatnya gitu loh.
Tapi oke, kalau itu dihapus silahkan dihapus, tapi tolong disediakan penggantinya apa gitu.
Yang selama ini Kemenkes bilang obat penggantinya ada, obat penggantinya ada.
Tapi mereka tidak pernah bilang obat penggantinya.
Apa gitu.
Dari dokter, dokter pun sempat bertanya gitu.
Obatnya apa sebenarnya?
Dan mereka tidak bisa menjawab itu obatnya apa gitu.
Jadi kami di sini menyimpulkan bahwa memang sebetulnya pemerintah melakukan sesuatu.
Tanpa ada penggantinya apa gitu.
Jadi dia main hapus saja tanpa menyediakan obat menggantinya apa gitu.
Berdasarkan keputusan Menteri Kesehatan yang

Dua jenis obat kanker.
Kolorektal, yaitu.
Bevacizumab dan
Rituximab dikeluarkan dari
Daftar Formula.

Nilai obat kanker usus tersebut tidak efektif meningkatkan kualitas.

Sudah diupayakan.
IKAPDI dan apa saja.

Oleh pasien kanker usus besar atas penghentian jaminan ini.
Kita akan membahasnya dengan tamu Insiders kali ini.
Ada Dr. Hamid Rohanan. Selamat siang, dokter.
Apa kabar, Dok?
Ya, dan juga Sekretaris Jenderal sebagai Sekretaris Jenderal IKAPDI.
Kemudian ada Ibu Arianti Baramuli dari Cancer Information Support Center.
Selamat siang, Ibu Yanti.
Dan juga ada Bapak Timbul Siregar, Koordinator Advokasi BPJS Watch.
Pak Timbul, selamat siang.
Tadi kalau kita melihat tayangan tadi bahwa sebenarnya obat ini sangat dibutuhkan oleh pasien gitu.
Tapi kemudian di 1 Maret 2019.
Menkes mengeluarkan keputusan untuk menghentikan kedua obat ini dari jaminan BPJS.
Sebenarnya seberapa penting kedua obat ini untuk para pasien kanker, dokter?
Sebenarnya obat ini terapi target ya.
Kalau terapi target itu bagi kami ini diindikasikan untuk kanker stadium 4.
Tujuannya adalah karena obat ini bekerja secara spesifik terhadap sel kanker.
Jadi secara spesifik.
Ini mampu menghambat pertumbuhan dan penyebaran daripada sel kanker tersebut.
Nah, ada beberapa klasifikasi atau kriteria.
Untuk stadium 4 tersebut dibagi menjadi 4 grup.
Nah, yang grup.
Yang grup 1 dan grup 2.
Ini kalau dia menyebar ke liver belum bisa dioperasi.
Dengan terapi target ini memungkinkan untuk bisa jadi dioperasi.
Istilahnya kedokteran itu yang unresectable menjadi resectable.
Sehingga mampu meningkatkan OS dan PFS ya.
Itu meningkat pada pasien tersebut.
Lah kalau dihapus.
Progresivitas ke arah menyebar yang lebih jauh ini semakin besar.
Tapi apakah ada obat-obat lain yang memiliki nilai manfaat yang sama?
Atau sebagai obat pengganti?
Ya, ada obat kemoterapi dasar ya yang selama ini sudah dipakai sejak zaman dulu.
Yaitu 5FU dan tabletnya capecitabine.
Kombinasinya irinotecan dan oxaliplatin.
Itu obat kemoterapi.
Sedangkan obat terapi target, bevacizumab, cetuximab,
Ini sampai saat ini belum ada penggantinya.
Kalau itu dihapus, otomatis pasien-pasien sekarang ini nggak mendapatkan terapi target.
Dan kemungkinan untuk kanker itu menyebar lebih cepat ke berbagai organ-organ lain.
Nah, kemudian apa yang kira-kira nih dok menjadi alasan dari Menteri Kesehatan?
Untuk menghentikan pemberian jaminan dari kedua obat ini.
Dan apakah sejak Maret hingga Oktober ini pihak kedokteran masih memberikan
Atau meresepkan obat ini kepada pasien.
Dan apakah ini masih ditanggung oleh BPJS?
Iya, dasar Kemenkes adalah studi HTA.
Nah, yang kita sangat sayangkan ini studi tersebut itu dilaksanakan.
Tanpa melibatkan organisasi profesi kami.
Pada digestif tidak diikutkan.
Metodologinya bagus sekali.
Sampelnya di sini adalah colorectal cancer yang
Padahal justru yang resektabel tersebut tidak membutuhkan terapi target.
Tapi kenapa justru menjadi sampel?
Nah, itu yang kita sayangkan.
Yang kita sayangkan berikutnya adalah dari kesimpulan HTA tersebut.
Kalau efektif, kenapa dihapus?
Keputusannya bukan dihapus.
Tapi mencari solusi pembiayaan.
Nah, ini dihapus.
Jadi bagi kami sebagai seorang klinisi,
Bagi pasien mempertanyakan tersebut.
Tapi Bu Yanti, ini memang obat kedua jenis obat ini memang sangat efektif untuk para pasien kanker.
Ya, jadi sebelum dihapus memang teman-teman dari survivor kanker kolorektal ini.
Sudah menggunakan.
Obat ini sudah lama ya dok ya.
Nah, tetapi sejak dihapus ini menimbulkan kekhawatiran.
Jadi kami ini pasien kanker sudah dengan beban kanker kami.
Dan psikososial kami juga terganggu begitu.
Jadi karena kan kami tahu bahwa itu obat yang terbaik untuk kami.
Kenapa akses pelayanan kesehatan itu tidak dapat didapatkan oleh para survivor kanker.
Kalau boleh tahu kisaran harga dari kedua obat ini itu berapa sih, Ibu?
Ya, jadi kalau mahal ya.
Obat ini satu siklusnya itu 15 sampai 20 juta.
Dan tiap pasien masing-masing ada sesuai indikasi medisnya.
Ada yang 8 siklus, ada yang 12 siklus.
Nah, sehingga untuk survivor kanker ini sangat berat sekali dengan biaya sebesar itu.

tapi sejauh ini dari pihak kedokteran masih terus meresapkan kedua obat ini untuk pasien ya dokter

Tidak membutuhkan terapi target. Kemudian sekitar 30% dia yang unresectable tadi kemungkinan menjadi resectable.
Kemudian yang 60% memang tidak mungkin untuk dilakukan tindakan operasi. Jadi dari kanker stadium 4 itu yang membutuhkan terapi target itu 30%. Yang
Dengan terapi target. Dari 30% masih lagi berdasarkan lokasi tumor. Usus besar kiri atau kanan. Nah, yang dilakukan pemberian terapi target saat ini adalah diutamakan yang sebelah kiri. Sebelah kiri itu populasinya 76,8%. Jadi 30% dari 76,8% itu sekitar 20 sampai 22%. Nah, kalau dicek laboratorium, comorbid disease atau penyakit penyerta, Karnofsky-nya, skornya itu mampu nggak pasien itu menerima obat, itu kira-kira 15% sampai 20%. Artinya angka tidak begitu signifikan ya dok ya? Tidak besar. Dari Semua kanker stadium 4, yang membutuhkan itu cuma 15% kurang lebih, sampai 20%. Angkanya
Kecil sekali. Oke. Nah, lantas apa yang sudah dilakukan IKAPDI selama ini atas ketidakjelasan jaminan kedua obat kanker ini, Dok? Iya, sejak IKAPDI mendengar akan diberlakukannya Fornas 707 2018, itu perhimpunan kami mengirim surat untuk audiensi sebelum diberlakukan BPJS tersebut. Audiensi pertama kita lakukan 19 Oktober 2018. Nah, kemudian audiensi yang kedua 25 Februari 2019. Sebelum Fornas tersebut berlaku. Kita
Pemaparan di Kemenkes menyampaikan perihal tersebut dan lain sebagainya. Tapi mohon maaf tidak direspon. Akhirnya ya kami.
Dari perhimpunan tetap bersikukuh karena kita klinisi, pemikiran kita terhadap terapi yang benar, maka kami bersama-sama.

terapi target kalau memang terindikasikan

Hukumnya ya, bahwa ada Undang-Undang 12 tahun 2011 yang memang ketika ada sebuah regulasi atau keputusan itu, stakeholder dalam hal ini masyarakat itu juga harus diajak ya. Nah, ini.
Tadi dikatakan Pak Dokter tidak diikutsertakan, Mbak Yanti juga tidak diikutkan sejak awal, dan ini artinya prosesnya tidak terbuka. Jadi kehadiran Ikatan Dokter maupun Mbak Yanti ini juga hanya melegitimasi, itu kan sebenarnya tidak tepat. Nah, artinya memang kalau kita lihat proses atau formilnya.

memang selagi itu terkait dengan indikasi medis dan sebagainya
Rendah lagi. Jadi artinya dari sisi pembiayaan itu tidak punya isu harusnya, ya. Dan memang juga ini adalah hak konstitusional daripada seluruh pasien untuk mendapatkan haknya.
ya kita akan lanjutkan perbincang kita selanjutnya

Hadir, saya pikir begitu. Baik Pak Timbul, nanti kita akan lanjutkan perbincangan kita di segmen selanjutnya. Dan pemirsa jangan ke mana-mana, Insider CNN Indonesia akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Insider CNN Indonesia dan kita akan lanjutkan perbincangan kita di segmen terakhir ini.
Apa yang menjadi harapan dari IKAPDI dan juga CISC?
Ya, kami sebagai seorang klinisi, suara kami itu suara pasien.
Harapan kami, kami tetap memberikan terapi sesuai dengan keilmuan kami.
Dan kami berharap pemerintah mendukung sesuai dengan keilmuan kami.
Terlepas dari pertimbangan yang lain-lain.
Kalau dari sisi pasien nih, mewakili pasien Bu Yanti.
Kalau dari pasien tentunya kami menginginkan hak kami untuk mendapatkan obat yang bermutu dan juga berkualitas serta terjangkau.
Kalau dihapuskan kami tidak bisa mendapatkan hak atas akses pelayanan pengobatan ini.
Pak Timbul, kalau dari BPJS Watch sendiri, apa yang akan langkah-langkah apa yang akan dilakukan, Pak?
Jadi jangka pendek ini adalah bagaimana pemerintah, Kementerian Kesehatan mematuhi apa yang menjadi kesimpulan dalam RDP dengan Komisi 9 per Maret yang lalu.
Dengan menghold ya keputusan menteri ini dengan tetap memberikan.
Dan kemudian lakukan.
Kajian yang objektif dengan melibatkan Ikatan Dokter, Ikapdin, dan masyarakat.
Supaya secara formil ketentuan ini sesuai dengan aturan hukum.
Dan secara substantif itu juga secara objektif bisa melihat kondisi real peserta pasien dalam hal ini yang memang membutuhkan obat sebagai hak konstitusionalnya untuk bagaimana dia bisa baik, lebih baik dan sebagainya.
Jadi saya berpikir gini.
Menteri harus mengikuti kesimpulan yang sudah disepakati dengan DPR Komisi 9 per Maret yang lalu ya.
Sehingga peserta harus dijamin dan melakukanlah kajian bersama dengan Ikatan Dokter dan masyarakat.
Sehingga kita bisa bersama-sama menentukannya.
Artinya hak pasien harus lebih diutamakan.
Dan tidak boleh mengintervensi kewenangan medis dari dokter.
Ini kan haknya Pak Dokter, sehingga jelas pasien sembuh karena Pak Dokter yang melakukan perawatan.
Bukan dikurangi manfaat manfaatnya oleh pemerintah.
Dalam proses pengkajian itu berjalan, sejauh ini apa yang sedang dibutuhkan oleh baik dokter dan juga pasien?
Apakah sebuah surat keputusan untuk penganuliran keputusan Menkes yang sebelumnya atau seperti apa, dok?
Sebenarnya seperti yang disampaikan oleh BPJS Watch tadi ya.
Kalau memang rekomendasinya dari DPR RI Komisi 9 itu ditunda.
Mohon ada surat penundaan Kemenkes nomor 707 2018 tersebut.
Sehingga hal tersebut menjadi dasar rumah sakit dan BPJS untuk tetap memberikan terapi target tersebut.
Rumah sakit dan BPJS nggak berani karena belum ada surat tersebut.
Baik, semoga ini semua segera menemui jalan keluar terkait persoalan penghentian.
Penghentian jaminan obat untuk pasien kanker ya. Semoga tidak ada pihak yang dirugikan begitu ya. Ya. Baik, terima kasih banyak Dokter Bu Yanti, Pak Timbul atas waktunya di CNN Indonesia Insiders.
Dan pemirsa, demikian Dialog Insiders kali ini bersama saya Diana Twika.
Terima kasih, sampai jumpa. Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Insiders with IKP.